Di Hari Penglihatan Sedunia ini, mari kita berbicara tentang mata.
Mata adalah salah satu organ penting yang dimiliki manusia.
Dikutip dari Detik Health, dari 188 negara di dunia,
Ada sekitar 200 juta orang yang hidup dengan gangguan penglihatan sedang hingga berat.
Dan diprediksi jumlahnya pun akan meningkat hingga lebih dari 550 juta pada tahun 2000.
Dan sekarang kita akan lihat bersama, kita akan melihat fakta seputar kesehatan mata.
Dari yang pertama, Organisasi Kesehatan Dunia WHO.
Memperkirakan ada sekitar 45 juta penderita kebutaan di dunia yang sepertiganya ternyata berada di Asia Tenggara.
Dan selanjutnya dalam satu menit diperkirakan ada sekitar 12 orang.
Orang yang mengalami kebutaan.
Dan di Indonesia diperkirakan ada satu orang buta setiap menitnya.
Ini merupakan bukan hal yang positif ya, sangat menyedihkan sekali.
Dan yang selanjutnya.
Untuk mencegah semua itu, ada 7 langkah sederhana untuk menjaga kesehatan mata.
Yang pertama adalah pola hidup sehat dengan melakukan diet yang seimbang.
Yang diyakini dapat menghindarkan kita dari beragam penyakit mata.
Pastikan Anda memenuhi kebutuhan nutrisi juga bagi tubuh begitu.
Dan yang selanjutnya adalah hindari minuman beralkohol dan juga kebiasaan merokok.
Ternyata para ahli mengatakan bahwa merokok itu bisa memicu katarak.
Dan hilangnya ketajaman penglihatan.
Juga kerusakan saraf.
Sementara itu minum minuman alkohol bisa menimbulkan reaksi pupil yang tidak stabil.
Dan juga pandangan yang kabur.
Dan yang selanjutnya.
Pastikan Anda juga rutin memeriksakan kesehatan mata.
Lalu juga jangan lupa untuk menghindari stres mata dengan rutin melakukan senam mata.
Lalu juga diketahui sejarah mata dalam keluarga, apakah ada track recordnya.
Karena sebagian penyakit mata itu terjadi akibat keturunan.
Dan lalu jangan lupa juga untuk selalu menggunakan.
Pelindung mata agar mata terhindar dari sinar matahari langsung ataupun debu.
Dan yang terakhir, jangan lupa untuk selalu beristirahat yang cukup.
Tidak menonton televisi dan mengoperasikan komputer terlalu lama.
Agar mata tidak kelelahan.
Lalu juga jangan melihat gadget dengan begini ya.
Karena segini aja cukup terlihat begitu.